Seorang pekerja bangunan puskesmas di Distrik Paro, Kabupaten Nduga,
Dievakuasi oleh tim gabungan TNI Polri.
Sementara Panglima TNI memastikan sudah mengetahui lokasi pilot dan penumpang Susi Air.
Meski belum bisa diselamatkan.
Menggunakan helikopter, tim gabungan TNI Polri mengevakuasi 15 pekerja di Distrik Paro, Kabupaten Nduga, Rabu siang.
Para pekerja bangunan puskesmas dalam kondisi sehat dan diamankan ke Timika.
Setelah sempat disandra kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya.
Menurut Kapolda Papua, ke-15 orang pekerja tersebut awalnya mendapatkan ancaman dari kelompok bersenjata.
Karena merasa takut, para pekerja itu mengungsi ke tempat seorang tokoh agama di Duga.
Anggota TNI Polri kemudian berupaya melakukan evakuasi dengan mendatangkan pesawat Susi Air.
Namun pesawat tersebut kemudian dibakar setibanya.
Di Bandara Paro.
sementara itu penjabat bupati duga namia winjangge mengatakan

Dari Kingmi. Kami minta juga ada bantuan dari masyarakat setempat yang dekat dengan kelompok KKB.
Ini untuk berkomunikasi supaya pilot yang selama ini kan melayani di Paro itu.
Masyarakat di Paro ini bisa segera dikembalikan. Sementara itu,
Di Jakarta, Panglima TNI dan Kapolri mengatakan sudah mendeteksi keberadaan pilot pesawat Susi Air.
Kapten Phillips yang merupakan warga Selandia Baru.
Pasukan yang dikerahkan kini fokus mencari pilot Susi Air di kawasan Paro, Kabupaten Nduga.
Belum, tapi sudah terdeteksi.
Ya nanti makanya dengan tadi sudah kita evakuasi yang 50.
Ya nanti prioritasnya sekarang ini untuk mencari pilotnya.
Pesawat Susi Air jenis Pilatus Porter dengan nomor registrasi.
PKBVY sebelumnya dibakar kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya setelah mendarat di Bandara Paro.
Seorang pekerja sudah diselamatkan.
Sementara kondisi dan keberadaan pilot hingga kini belum diketahui.
Tim Liputan CNN Indonesia.